Kita ke kasus lain, kondisi bayi J, korban penganiayaan ibu kandungnya yang viral di media sosial.
Kini sudah mulai normal.
Bayi kelahiran 17 Agustus 2016 ini juga sudah mulai berinteraksi dengan bayi-bayi lain.
Yang tinggal di yayasan yang sama.
Bayi J terlihat aktif saat bermain, memasuki usia hampir 1 tahun.
Bayi J sudah mulai bisa berjalan meski ia lebih sering merangkak.
Pengurus yayasan menyebut kondisi bayi J sudah menunjukkan perubahan positif.
Jika dibandingkan pertama kali ia diterima oleh pihak yayasan.
Dan kini sang bayi sudah mulai terbiasa bermain dengan bayi-bayi lain yang tinggal di yayasan.
Meski terkadang masih kurang responsif ketika bermain.
Belum jelas hingga kapan bayi J akan tetap berada di yayasan dengan pengawasan dari dinas sosial.
Dan sempat muncul wacana sang bayi akan diasuh oleh keluarga ibunya di Sumba, Nusa Tenggara Timur.
Sementara hingga kini ibu bayi J masih menjalani proses hukum di Mapolda Bali.
Kondisinya kan udah baik ya, seperti lihat sekarang.
Aktif gitu, terus traumanya mungkin udah jauh berkurang ya.
Dibanding pertama kali dia masuk.
Terus adaptasinya juga sama bayi yang lain juga udah oke.
Sekarang dia kan umurnya 11 bulan.
Biasanya kalau bayi umur 11 bulan tuh kalau kita gabung dengan bayi yang lain.
Mereka tuh biasanya rebutan mainan gitu loh.
Tapi kalau misalnya dia direbut mainannya.
paling dia mandangin aja pak
Apa karena memang dia sifatnya ngalah?
Apa karena dia kurang responsif gitu.
Sementara itu, ibu bayi J ditetapkan sebagai tersangka.
Polisi menyatakan tersangka yang tinggal di Denpasar, Bali ini.
Telah 5 kali mengirimkan video penganiayaan.
Untuk mendapatkan sesuatu dari ayah kandung anaknya tersebut.
Rabu siang tersangka MD, ibu bayi J, kembali menjalani pemeriksaan.
Di Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Direktorat Reserse Kriminal Umum.
Ini adalah pemeriksaan kedua setelah tersangka didampingi kuasa hukum.
Ibu kandung bayi J ini ditahan sejak ditetapkan sebagai tersangka 28 Juli lalu.
Perempuan asal Sumba, Nusa Tenggara Timur ini ditetapkan sebagai tersangka.
Karena terbukti melakukan penganiayaan dan terekam dalam 5 video.
Kelima video penganiayaan yang dibuat Maret lalu itulah.
Yang kemudian dikirim ke ayah bayi.
Kita mau lebih konkret lagi tentang peristiwa yang terjadi ya.
Untuk memperjelas lebih jelas lagi seperti apa sih.
Peristiwanya berapa kali dia dilakukan.
Masuk motifnya sudah diketahui?
Yang seperti saya katakan tadi kan, ini kan merekam biar ayah biologis.
Daripada Baby J ini tahu dan memberikan sesuatu.
Sehingga perbuatan itu kan dilakukan beberapa kali.
Bukan dalam satu hari beberapa kali berulang.
Pada pemeriksaan Rabu siang, tersangka mengaku melakukan penganiayaan.
Karena emosi tidak pernah diberi nafkah.
Video penganiayaan dikirim setelah ayah bayi yang merupakan warga negara Austria.
Kembali ke negaranya.
Saya akan melakukan pembuktian bahwa Mary ini mengidap penyakit yang
Sangat mengganggu kejiwaannya.
Sehingga tindak pidana yang dilakukan ini di luar batas kewajaran.
Polda Bali juga sudah memeriksa seorang saksi yang ikut membantu mengambil gambar video.
Yang akhirnya viral di media sosial.
Rencananya tersangka juga akan menjalani pemeriksaan kejiwaan di Rumah Sakit Bhayangkara.
Hingga saat ini bayi J masih dititipkan di salah satu yayasan yang ada di Denpasar.
Hingga proses hukum selesai.
Igede Nyoman Wiryadinata, Denpasar.